Nino makin jarang bersikap romantis ke gue.
Gimana kalau nantinya dia tahu?
Soal anaknya Mbak Andin.
Kau pikir yang kirim bunga itu Nino ya?
Terus apa lagi?
Dia kan yang tahu masalah kita.
Dia dengerin masalah kita.
Dia tahu soal surat perjanjian yang kamu buat.
Iya, dia tahu.
Tapi kan dia punya istri.
Dan gak mungkin lah Mas dia selancong itu.
Dan aku juga udah telepon sama toko bunganya.
Kamu gak usah cemburu ya.
Siapa yang cemburu?
Ya kamu lah mas yang cemburu.
Kamu gak mau kalau istri kamu dideketin sama laki-laki lain.
Tak berupaya. Kamu tenang aja lah, Mas.
Kalau misalkan ada laki-laki yang deketin aku.
Udah, udah, udah, udah.
Kamu pijitin saya, yang ada saya malah ngantuk nanti.
Ini kerjaan saya masih banyak soalnya.
Kamu tidur duluan aja sana.
Aku tidur duluan ya.
Kamu tidurnya jangan sampai malam-malam.
selamat malam ya mas
terima kasih ya mas
tata beramban ya
terima kasih ya mas
terususta luar wind
serius seperti ini
Ya tau lu lagi sedih.
Lu kenapa bisa sedih begini?
Disadarkan sama keadaan, Mbak.
Mendingan gak usah halu lagi.
Karena Mas Randy itu nggak mungkin.
Kiki mau resign ngejar-ngejar.
Bahasa lu resign.
Emang lu lagi kerja.
Gimana sih? Lu mau resign dari sini?
Cantik.
Gak tahu ini namanya.
Bisa disebut penolakan.
Apa bukan, Mbak Mirna?
Bantuin Kiki cari gebetan yang lain.
Biar Kiki bisa lupain Mas Randy.
Gebetan yang lain.
Gue tahu siapa.
Pasti lo juga demen.
Gak ada yang.
Masa kayak gitu dikasih ke Kiki?
Ntar juga datang sendiri.
Kan lu orangnya baik.
Ntar juga dapetin yang baik.
Mungkin emang gue aja yang berlebihan.
Pak.
Takdir apa sebenarnya yang sedang kurencanakan untukku?
Udah dikirim tadi bunganya?
Thank you banget ya.
Udah tenang aja.
Tapi model yang lain ya.
Nino makin jarang bersikap romantis ke gue.
Soal anaknya Mbak Andin.
Lama banget kamu baliknya.
Tapi kamu udah balik ke sini sih.
Udah gak marah kan sama aku?
Ada kiriman bunga lagi.
Dari siapa?
Aku
masuk ke tempat yang paling bebas
kami sering berjalan
kami sering berjalan